Meski pemilihan presiden baru akan berlangsung Februari 2024, bursa Capres-Cawapres sudah semakin
Ramai. Salah satu nama yang disebut-sebut masuk bursa cawapres adalah Khofifah Indar Parawansa.
Mantan Menteri Sosial yang kini menjabat Gubernur Jawa Timur ini dinilai memiliki kans yang kuat.
Khofifah dianggap representasi warga Nahdliyin yang saat ini juga menjabat Ketua Muslimat Nahdlatul.
Ulama maupun salah satu pucuk pimpinan di Nahdlatul Ulama. Unsur pertimbangan dari kiai dan pesantren.
Memang begitu kuat di Jawa Timur, khususnya bagi warga Nahdliyin. Seorang kiai jika menyampaikan
Dukungan ke Bobi, insya Allah satu kiai ini paling tidak ya ribuan. Karena tentu berbasis massa yang
banyak sampai ke grassroots tadi. Jadi pasti kalau Bu Khofifah ini didukung para masyayikh, para kiai, kepala
Tokoh pesantren. Nah,
Karir politik Khofifah memang tak lepas dari peran kiai dan pesantren. Kemenangannya dalam
Pemilihan Gubernur Jawa Timur lalu didukung suara dari kiai, santri, dan keluarga santri.
Sosok kiai sendiri memang menjadi panutan santri dan wali santri. Tidak hanya masalah keagamaan.
Saja, masukan kiai atau biasa disebut dengan dawuh kiai kerap diikuti dalam
Berbagai aspek kehidupan. Ribuan pesantren yang tersebar di Jawa Timur pun dinilai menjadi modal.
Suara yang besar. Sejauh ini memang Kiai memiliki pengaruh yang besar, terutama memang pada sebagai
Opinion leader, sebagai pemuka pendapat, pikiran-pikiran dan pendapatnya akan diikuti.
Tidak hanya di dalam konteks dalam pesantren, tapi juga di luar pesantren. Nah, kebanyakan memang fatwa.
Kemudian ajaran itu yang kemudian menjadi panutan. Tetapi di dalam pengembangannya memang bukan tidak mungkin.
Ada kiai-kiai yang kemudian mengambil peran politik meskipun kita tahu bahwa khususnya NU kembali ke Kitoh.
Misalnya. Tapi kan praktek senyatanya begitu banyak interaksi-interaksi antara keberadaan kiai.
Dengan politik sejauh ini. Dengan modal dan basis dukungan yang kuat tersebut, tak
Jika Khofifah menjadi incaran koalisi partai pengusung Capres-Cawapres.
Wida Subianto, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.